Untuk melarang atau menarik obat kan itu bukan wewenang kami ya. Hanya kan memang untuk alertness lah, kewaspadaan ya.
Tapi ketika ada berita bahwa Omikron misalnya penularannya lebih cepat.
Sebagian ekonom itu melihat bahwa.
Menurut Prabowo, konflik Papua menjadi rumit karena adanya gerakan separatisme yang dipengaruhi campur tangan asing.
Kemudian juga Rusun Pasar Rumput juga sekarang tengah dipersiapkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jangan ingin lebih dari yang kita mampu.
Status PPKM-nya yang itu konsekuensinya adalah kondisi kedaruratan yang selama ini.
Telah terjadi penguatan yang signifikan dalam perilaku.
Dan ini kan stok yang luar biasa besar.
Jadi di dalam apa, kenapa kok itu ada korelasinya?
Itu sebenarnya rasanya seperti apa kemarin akhirnya bisa membentangkan dengan sukses dan juga luar biasa?
Dalam beberapa tahun terakhir ini, lebih dari 160 ribu orang meninggal bukan karena serangan militer, tapi karena serangan virus.
Ini menjadi bagian dalam pendalaman dugaan TPPU tindak pidana pencucian uang dalam perkara tersebut.
Dengan program empat pilarnya.
Di mana saja sebenarnya lokasinya, berapa luasnya dan batas-batasnya.
Mangonya kita masak ya. Kita masak yang kedua. Sensasinya dapat semua.
Harta bersama yang tidak termasuk kualifikasi harta yang dipisahkan gitu.
Bukan kekerasan, tetapi keadilan.
Baik dari sisi proses maupun materialnya, hasilnya.
Jangan sampai malah karena sosial media, karena digital, kesehatan kita menjadi tidak sehat gitu.